Kamu ini gimana sih, dari dulu Nenek udah bilang kan kamu itu jangan berantem.
Jangan cari masalah.
Nenek maafin ayah ya, ayah yang salah, Nek.
Raka begini karena Raka itu belain ayah.
Belain kamu kayak yang di film-film begitu.
Kalau ceweknya diapa-apain?
Cowoknya ngebantu, ngebales, mati-matian begitu ya?
Ibu-ibu dan bapak-bapak yang hadir di sini.
Saya atas nama pribadi dan keluarga.
Menyampaikan mohon maaf yang sebesar-besarnya atas kejadian ini.
Dan ini betul-betul di luar dugaan kami.
Kalian ini keterlaluan ya.
Kalian datang hanya untuk mempermalukan keluarga kami.
Yang malu-maluin keluarga tante itu anak tante sendiri.
Kamu lancang ya?
Pergi kalian dari sini.
Mana dia? Tadi kita juga mau pergi.
Seret dua orang ini keluar.
Sekarang juga seret.
Bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian.
Atas ketidaknyamanan ini.
Karena kejadian ini.
Memang di luar dugaan kami.
Yudit malu, Pa.
Yang datang tadi tahu kalau Satria lebih milih cleaning service itu daripada Yudit.
Muka Edith mau ditaruh mana, Pak?
Pak Danadi, kalau saja pesta ini akan berakhir seperti ini,
Jujur saya katakan, saya menyesal anak saya bertunangan dengan anak Pak Danadi.
Bukan sekedar putri saya aja yang malu.
Tapi saya sebagai orang tuanya lebih malu dari itu, Pak.
Pak Sugih, atas nama keluarga besar saya, atas nama istri saya juga.
Terlebih atas nama Satria anak saya. Kami semua minta maaf yang sebesar-besarnya.
Tolong maafkan kami atas kejadian tidak menyenangkan ini, Pak.
Ini juga di luar dugaan kami.
Iya, Pak Sugi. Saya sangat terpukul, Pak.
Saya sangat terpukul dengan kejadian tadi, Pak.
Bapak tahu, yang hadir pesta ini adalah keluarga besar saya dan relasi saya.
Dan juga Yudit ya, sayang.
Saya dan suami saya akan berusaha semaksimal mungkin untuk kebaikan bersama ya, Pak.
Kita akan cari solusinya.
Ya, Pak.
Terima kasih. Begitu juga.
terima kasih bu mohon maaf
terima kasih bu mohon maaf
Terima kasih, Bu.
Mohon maaf.
Kalau aja kejadian ayah tadi itu terjadi sama aku.
Apa Raka akan belain aku kayak tadi? Dia belain Ayah.
ya aku tahu

Kejadian ini cepat atau lambat pasti akan terjadi.
Ayah sama Raka udah punya sejarah lebih dulu pacaran dibandingkan Raka pacaran sama aku.
Tapi ya wajar kan kalau aku masih belum bisa nerima.
Wajar kan kalau aku sebenarnya sampai sekarang aku masih ngerasa sakit hati.
Kalau sekarang aku tahu pada akhirnya Raka itu emang gak pernah bisa benar-benar ngelupain Ayah.
Sama ayah juga yang gak bisa ngelupain Raka.
Aku udah ngerelain Ayah.
Aku udah ngerelain Raka untuk pacaran sama Ayah.
Aku juga gak keberatan ayah sama Raka, tapi.
Apa kamu nyesal sama keputusan kamu sendiri?
Untuk melepaskan Raka.
Kenapa sih? Lagi-lagi Sakti tahu isi hati aku.
Aku nggak nyesel.
Ayah bisa beneran jadian sama Raka.
Orang aku nggak apa-apa. Iya. Raka. Kayak gitu mulu ya. Aku mau minta.
Kalian, kamu sama Satria jadi.
Sekarang jadi ribet kan?
Yaudahlah, sekarang berarti kita imbas.
Kok banyak begitu?
Habis berantem nih.
Kok kamu kayak orang nggak berpendidikan aja sih?
Lu bukannya bantuin malah tabokin lagi.
Dari dulu nenek kan selalu melarang kamu tuh jangan berantem, jangan berantem. Masuk.
Pelan-pelan ya, Raka.
Kamu ini gimana sih, dari dulu Nenek udah bilang kan kamu itu jangan berantem.
Nenek maafin ayah ya, ayah yang salah, Nek.
Raka begini karena Raka itu belain ayah.
Lilin kamu kayak yang di film-film begitu.
Kalau ceweknya diapa-apain, terus cowoknya?
Cowoknya ngebantu, ngebales, mati-matian begitu ya? Hah?
Nggak seperti itu juga, Nek. Tapi.
Raka, Raka, kamu memang cucu nenek yang bagus, yang benar, yang pinter.
Apaan sih nih?
Berarti kamu ngikutin apa ajaran nenek, ya kan?
Ini gimana sih tadi? Tadi marah-marah nggak boleh berantem, sekarang malah ngedukung. Gimana sih?
Oh, kalau untuk Cahaya, harus ngebelain.
Duh, manjanya mentang-mentang ayah yang ngurusin, ayah yang kompres-kompresin.
apaan sih nenek
Sana, sana, jangan dengan gua.
Ngeganggu kamu.
Oke deh, kamu pengen berdua-duaan aja ya?
Ayo, hati-hati. Nih si Raka biar kelihatannya lemes bonyok begitu.
Tapi dia.
Itu tapi tenaganya kuat loh.
Nanti kamu bisa
iya kan iya kan
Ya kan? Ya kan? Ya kan?
Raka, kamu kompres sendiri karena ini aku pelan sekali loh barusan.
Aduh, aku jadi berasa sakit juga ini, Raka.
Satria, cepat kamu ganti baju dan pergi ke rumah Yudit.
Minta maaf sana sama Yudi dan papanya.
Buat apa aku minta maaf? Aku nggak salah, Ma.
Aku nggak mau tunangan sama Yudit, Ma.
Satria, mau kamu itu.
berat kepala mama pa
lihat mama kamu satria
Ulah kamu.